Lingkar Nagreg yang ada di jalur selatan Jawa Barat.
Biasa dilewati oleh pengendara dari arah Tasikmalaya dan Garut menuju Bandung.
Di Lingkar Nagreg, Kabupaten Bandung, Jawa Barat,
Ada tempat istirahat bagi pengguna jalan yang melintasi kawasan ini.
Tempat istirahat ini ada di jalan yang menanjak dan tidak terlalu lebar.
Namun tetap ramai disinggahi untuk sekadar melihat pemandangan hingga mencari santapan.
Satu udah biasa kita sering istirahat di sini kalau perjalanan dari Garut ke Bandung ya.
Ya dari tadi juga lumayan cukup melelahkan gitu perjalanan agak ramai gitu kendaraan.
Khususnya dari Tarogong Garut sampai di Leles gitu cukup ramai juga.
Ya di sini istirahat ya lumayan lah untuk menambah ini meregangkan otot.
Ya, dari Jawa Tengah ke Bandung, mampir ke sini.
Capek, mau istirahat.
Ya. Terus gimana di sini?
Sini ya gini indah, ngeliat pemandangan gunung-gunung.
Pergerakan masyarakat di momen arus balik Lebaran tahun ini.
Seperti pedagang oleh-oleh khas Garut yang mengaku omset Lebaran tahun ini
Meningkat dibandingkan 2 tahun lalu ketika pemerintah tidak mengizinkan.
Adanya mudik Lebaran akibat pandemi COVID-19.
Alhamdulillah kalau sekarang.
Omsetnya lebih tinggi dari tahun kemarin.
Kalau tahun kemarin drastis banget, sekarang udah meningkat lagi.
Berapa tuh omsetnya?
Perharinya kurang lebih rata-rata lah.
Sekarang alhamdulillah nyampe 5 atau 4.
4 juta sama 5 juta 4 hari.
Kalau hari-hari biasa itu biasanya berapa?
Kalau hari-hari biasa paling 500 juta kalau hari-hari biasa.
Hal yang sama juga dirasakan pedagang makanan dan minuman instan di Lingkar Nagreg.
Di momen arus balik Lebaran ini, omset penjualannya meningkat jika dibandingkan.
Hari biasa yang perharinya beromset 600 hingga 800 ribu rupiah.
Alhamdulillah untuk tahun sekarang ada peningkatan.
Ya mungkin karena dibebasin ya sama pemerintah ya.
Jadi alhamdulillah peningkatan dari pendapatan juga adalah.
Nggak kayak tahun sebelumnya.
Kurang lebih aja sehari bisa 5 juta, sejuta.
Juta sampai 3,5 lah.
Di tempat istirahat yang membentang sepanjang kurang lebih 100 meter ini,
Juga terdapat orkes musik yang menghibur para pengunjung saat beristirahat di Lingkar Nagreg.
Mita Handayani, Helmi Suryanegara, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.